Orang tua salah satu korban agak tersulut saat menceritakan kondisi yang terjadi.
Di Lembaga Pendidikan Herry Wirawan di Kota Bandung.
Padahal ia mengaku turut mengerjakan gedung yang akan dijadikan pondok pesantren.
Selama satu bulan lebih.
Tak hanya itu, bersama para orang tua korban lainnya.
Mereka mengirim bambu satu truk.
Ikut kerja di situ.
Dari sampai menggali buat fondasi bambunya juga dari sini.
Saya dari sini. Berapa?
Sama-sama orang tua korban juga yang bawa.
Bang kalau di sini kan.
4.000 satu. Kalau kata saya gini, udah aja saya mau ngambil dari kampung gitu.
Kita nggak tahu adanya begini.
Setelah pembangunan selesai dilakukan,
Kegiatan belajar mengajar mulai.
Ia mengaku setiap 2 bulan sekali menengok anaknya.
Ia tak melihat ada kejanggalan apa pun.
Iya, orang-orang ngaji, kayak santri itu.
Misalkan diposisikan yang kecil sekelompok ini yang ngajarnya gitu.
Yang menengah dipisahkan gitu. Ini yang mengajarnya.
Bahkan yang dewasa itu sama gurunya, sama si pelaku itu.
Selain pelaku ada guru-guru lain nggak?
Kalaupun ada guru lain yang datang.
Waktunya tak menentu dan hanya bersifat guru panggilan.
Tidak seperti halnya sekolah atau pesantren pada umumnya.
Y pada saat itu mengaku bangga melihat keterampilan anaknya.
Meyakinkan waktu itu, oh benar gitu.
Lalu dilihat penampilan, keterampilannya gitu semacam di laptop udah bisa gitu.
Wah, ada kemajuan saya, ya sangat terharu, bangga gitu.
Melihat anak saya mengaji, sekolah di situ.
Bangga sama sekali.
Meski orang tua diperbolehkan menengok anaknya ke sekolah tersebut,
Namun harus ada perjanjian terlebih dahulu.
Kalau ketemu ya memang ketemu.
Cuman ada perjanjian dulu.
Ya misalkan hari apa ke sini?
Misalkan Minggu gitu.
Tanggal berapa, jam berapa.
Ya nyampainya ke sana mobil gimana gitu, jam berapa gitu.
Nah, di situ.
Setelah saya nyampe ke pesantren, emang udah siap ada anak saya di situ.
Pesantren yang di mana, Pak? Yang di yang.
Yang pertama di.
Di Sinergi Antapani, yang kedua kan yang di Cibiru.
Y baru mengetahui kebohongan sistem pendidikan sekolah milik Harry setelah mendengarkan penuturan sang anak.
Yakni tidak ada ijazah bagi santri yang lulus.
Layaknya orang belajar.
Nah, setelah saya mendengar dari anak saya sendiri kemarin-kemarin ini waktu ditanya suruh sekolah lagi.
Bapak, saya mau sekolah apa? SMA.
Saya nggak ngerti sekolah SMA itu gimana.
Soalnya saya belum pernah sekolah SMA.
Kan kamu sekarang udah kelas 2.
Emang saya nggak sekolah di sana.
Ngaji.
Kalau udah punya anak udah saya nggak ngaji.
Jadi ketika sama saya ditanya suruh sekolah, mau sekolah.
Sekolah SMA itu tuh gimana.
Kata saya kan kamu pernah sekolah SMA.
Nggak pernah saya sama sekali sekolah SMA.
Menurut Y, berdasarkan penuturan anaknya, selama di pesantren mereka jarang belajar.
Mereka lebih sering disuruh membuat proposal untuk mencari dana oleh Heri.
Proposal tersebut digunakan untuk kepentingan pribadi pelaku.
Setelah punya anak.
Emang dari kemarin itu info-info dari teman-teman yang lain suka membantu bikin proposal.
Hanya membantu, bukan yang pokok, hanya membantu.
Namun emang kelihatan sama saya, tahu iya apa betulnya.
Kadang-kadang di depan laptop anak saya itu bikin apa, saya kurang tahu juga. Gitu.
Para santri Ponpes Herry Wirawan mayoritas berasal dari Garut.
Mereka mondok di ponpes tersebut karena iming-iming sekolah gratis.
Ia tak menyangka ponpes yang dibangun dari jerih payah santri dan orang tua.
Menjadi lokasi anaknya diperkosa Heri Wirawan.
Zayul Haq, Sidki Irfan, Kabupaten Garut.